Homeless World Cup 2018 yang digelar di Meksiko pada pertengahan November telah usai.
Tim Indonesia berhasil meraih peringkat 10 dari 47 negara dan mendapatkan gelar Fair Play Award.
Apa pengalaman menarik mereka selama turnamen berlangsung? Berikut liputannya.
Homeless World Cup 2018 yang digelar di Meksiko meninggalkan pengalaman berharga dan berkesan bagi perwakilan Indonesia.
Sebanyak 12 orang perwakilan Indonesia ikut serta menjadi bagian dari turnamen sepak bola.
Yang pesertanya merupakan orang-orang termarginalkan dari 47 negara.
Baik bekas pecandu narkoba, gelandangan, dan juga ex narapidana.
Salah satunya Eva Dewi Rahmadiani. Eva merupakan satu-satunya peserta perempuan yang mengikuti Homeless World Cup 2018.
Eva yang merupakan orang yang hidup dengan AIDS menceritakan pengalamannya menjadi satu-satunya peserta wanita pada gelaran tersebut.
Saya ibu rumah tangga juga, saya ODHA juga, saya ibu HIV positif, saya pecandu juga.
Saya isunya sih ngambilnya isu gender sebenarnya gitu.
Jadinya mudah-mudahan bisa di Indonesia gitu bahwa isu gender ini nggak ada batasan lagi gitu.
Jadi antara laki-laki dan perempuan selama mereka masih bisa melakukan hal yang sama ya kenapa enggak gitu.
Ya, ya, saya buktiin gitu, dan mudah-mudahan tahun depan banyak lagi peserta dari perempuan juga yang mau ikut Homeless.
Ya mungkin buat negara lain juga.
Jadi kalau ditanya sebetulnya apa esensi dari komunitas sepak bola, ternyata prestasi itu muncul dan ditunggu-tunggu karena memang Masalah perbedaan bahasa, udara dingin, keterbatasan dana, dan persiapan administrasi menjelang keberangkatan menjadi beberapa kendala tim Indonesia pada Homeless World Cup kali ini.
Kendalanya paling ya kita melakukannya dengan fasilitas yang terbatas, itu satu yang ngaruh juga, kayak ya makan seadanya, lapangan juga yang itu juga.
Tapi ya kita udah berkomitmen gitu, saya pelatih, terus pemain-pemain saya.
Juga itu berkomitmen, kita nggak mikirin hasil, kita cuma bersatu tujuan gitu. Kita cuma ke sana, datang bertanding, dan ya tujuannya kita sebagai duta Indonesia, kita mengenalkan Indonesia juga, dan kita semua pengen berubah gitu menjadi hal yang positif lewat perjuangan kita membela negara juga gitu.
Namun berbagai kendala tersebut tidak menjadi penghalang tim Indonesia untuk berprestasi.
Pada pergelaran kali ini, tim Indonesia berhasil meraih peringkat 10 dari 47 negara dan mendapatkan gelar Fair Play Award.
Saat ini, tim Indonesia tengah fokus untuk persiapan Homeless World Cup 2019 yang akan digelar di Wales.
Namun manajemen tim berharap adanya bantuan pemerintah agar tim bisa lebih fokus. Kendala yang paling besar yang

pertama kali ini tim indonesia berhasil meraih peringkat sepuluh dari empat puluh tujuh negara dan mendapatkan gelar fair play award
Menghadapi kendala yang sama, yaitu masalah biaya gitu loh. Karena gitu yang harus dipikirkan terus-menerus gitu. Harapannya juga untuk ke depannya ini mungkin jadi bahan evaluasi juga untuk Rumah Cemara.
Kompetisi Homeless World Cup sudah berlangsung sejak tahun 2001, digagas oleh Mel Young.
Kegiatan itu digelar sebagai bentuk dukungan terhadap orang termarginalkan.
Indonesia sendiri telah berpartisipasi pada Homeless World Cup sejak 2009.
Franky Wijaya, Bandung.